Menteri Perdagangan menjamin ketersediaan dan distribusi minyak goreng.
Stok minyak goreng secara nasional selama 10 hari ini sudah mencapai 200 juta ton.
Jumlah ini cukup memenuhi kebutuhan 20 hari mendatang.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi bersama Dirjen Kementerian Perdagangan.
Gubernur Jambi dan Satgas Pangan Jumat mendatangi toko-toko sembako.
Di kawasan pasar tradisional terbesar di Jambi, Pasar Angso Duo.
Dalam dialog dengan menteri, para pedagang mengaku sempat terlambat mendapatkan pasokan minyak goreng.
Karena ada selisih antara harga lama dan harga baru yang ditetapkan pemerintah.
Namun secara berangsur meski tidak melimpah, pasokan dengan harga jual Rp14.000 sudah terpenuhi.
Muhammad Lutfi menilai Jambi merupakan salah satu provinsi terbaik dalam penyaluran minyak goreng.
Untuk mengecek masalah angka terkini dari dashboard Kementerian Perdagangan masalah minyak goreng.
Dengan senang hati dan bangga Pak Gubernur, saya berterima kasih.
Ternyata angka di dashboard Kementerian Perdagangan dan di lapangan angkanya cocok.
Jadi Jambi ini Pak Gubernur merupakan tempat yang pertama saya.
Yang secara angka ini positif, baik.
Dan juga barang ada dan juga diatur masalah distribusinya oleh pemerintah setempat.
Menurut Menteri Perdagangan, saat ini stok minyak goreng nasional sudah mencapai 200 juta ton.
Angka ini setara dengan kebutuhan nasional selama 20 hari.
Gubernur Jambi Al-Haris menyatakan inspeksi mendadak yang sering dilakukan adalah salah satu cara.
Upaya agar distribusi minyak goreng lancar.
Sering turun dengan Pak Kapolda, Pak Danrem, sidak pasar kan.
Nah, kami tidak mau bahwa nanti kita kecolongan gitu kan.
Diam-diam nanti pasar kita ada yang barang tidak terpenuhi kebutuhan masyarakat.
Alhamdulillah dengan itu, dan ini kita buka toko ini tujuannya adalah untuk menstabilkan harga.
Selain itu, pemerintah daerah juga meminta perusahaan minyak goreng daerah.
Untuk mendahulukan menjual produknya di dalam provinsi saja, tidak diekspor.
Pedagang sembako mengaku terus mendapatkan pasokan minyak goreng.
Mencapai 40 kardus minyak goreng kemasan per hari.
Dengan harga jual Rp14.000 per liter.
Termasuk 10 jerigen minyak curah yang bisa dijual Rp12.000 per liter.
Harga ya kita jual 14 lah.
Harapan kita dengan Pak Menteri ini gimana nanti, Bang?
Ya mudah, ya bisanya ya terus gitu.
Stoknya ada terus.
Iya, stoknya ada terus. Jadi kita kan jualnya kan dengan konsumen anak juga.
Pembeli pun mengaku sudah mudah mendapatkan minyak goreng dengan harga standar.
Alhamdulillah turun, nggak kayak.
Kemarin kan harganya mahal, sekarang agak turun dikit lah.
Terus barangnya ada, Bu, ya?
Barang harus tetap ada lah, soalnya kan kebutuhan hari-hari.
Diharapkan sepekan ke depan tidak ada kendala distribusi minyak goreng.
Sehingga masyarakat dapat menikmati harga minyak goreng.
Sesuai ketentuan yang ditetapkan pemerintah.